Wisata Goa Tetes di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur, Kamis pagi tetap dibuka untuk umum.
Padahal Rabu kemarin ada dua wisatawan yang tewas setelah terjatuh ke jurang sedalam 100 meter.
Dua wisatawan asal Tumpang, Kabupaten Malang, Muhammad Santoso dan istrinya Mariati.
Tewas terjatuh ke dasar jurang sedalam 100 meter saat berwisata ke Gua Tetes pada Rabu.
Namun pada Kamis, wisata Gua Tetes di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang ini tetap dibuka untuk umum.
Wisatawan dari berbagai daerah masih mendatangi lokasi wisata di lereng Gunung Semeru tersebut.
Menurut wisatawan, keindahan alam Gua Tetes serta segarnya air pegunungan Semeru menjadi daya tarik untuk berwisata.
Meski demikian, pengelola wisata Gua Tetes mengimbau agar pengunjung berhati-hati ketika berwisata.
Karena bebatuan di Gua Tete sangatlah licin.
Ini kan medan ketika air agak deras kan licin. Himbauan kepada para pengunjung apa, Pak?
Himbauan untuk para pengunjung yaitu agar pengunjung selalu waspada dan berhati-hati dalam bertamasya ke pariwisata Gua Tetes.
Wisata alam Gua Tetes di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang.
Memang menjadi salah satu tujuan wisata bagi masyarakat Lumajang dan sekitarnya.
Pengunjung bisa menikmati keindahan alam, segarnya air pegunungan Gunung Semeru, serta stalagmit dan stalaktit.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.